Dari kabar pemilihan kepala desa, kita beralih ke kabar Pilkada serentak 2018.
Iya, dari ajang Pilgub Jatim, Cawagup Putih Guntur Soekarno.
Senin pagi memilih mengunjungi Tulungagung untuk berziarah ke makam leluhurnya.
Yakni makam Sarinah, pengasuh Soekarno saat kecil.
Sementara Emil Dardak melakukan kampanye di Gresik.
Dengan mengusung program Nawa Bakti Setya sebagai solusi mengatasi banjir.
Dengan didampingi oleh sejumlah petinggi partai pengusungnya.
Cawagup Putih Guntur Soekarno berziarah ke makam salah satu leluhurnya.
Eyang Haryo Dikromo di tempat pemakaman umum Kelurahan Kepatihan, Kabupaten Tulung Agung.
Selain itu, Putih juga menziarahi makam Sarinah, pengasuh Bung Karno di masa kecil.
Yang berada dalam kompleks makam tersebut.
Sarinah merupakan salah satu tokoh wanita.
Yang menginspirasi perjuangan Bung Karno.
Selain mengagumi Sarinah, Putih juga mempersiapkan beberapa program pemberdayaan perempuan.
Jika terpilih menjadi wakil gubernur Jawa Timur dalam pilgub nanti.
Sarinah inilah yang mengajarkan Bung Karno di dalam nilai budi pekerti.
Bagaimana menyelami perasaan, menyelami hati dari rakyat Indonesia.
Itu dimulai dari didikan Mbok Sarinah sebagai pengasuh.
Sementara Cawagup Emil Dardak Senin sore melakukan kampanye dan konsolidasi.
Dengan tim pemenangan pasangan Kofifah Emil di kantor DPD Partai Golkar Kabupaten Gresik.
Dalam kesempatan tersebut, Emil Dardak menjabarkan program Nawabakti Setia.
Di mana Emil Dardak menjanjikan program berbasis daerah aliran sungai atau DAS.
Sebagai salah satu solusi mengatasi bencana banjir.
Dengan mensinergikan pembangunan antara daerah lingkar pegunungan dan daerah aliran sungai.
Akan dapat meminimalisir terjadinya bencana longsor dan banjir.
Ini pembangunan berbasis DAS inilah yang akan memungkinkan kita.
Untuk bisa lebih menyesuaikan pola pembangunan terhadap kondisi dasar lingkungan.
Selain itu, jika dirinya terpilih di Pilgub Jatim nanti,
Emil Dardak berjanji akan mengatasi transportasi laut.
Untuk warga Kepulauan Bawean yang selalu kesulitan setiap pulang ke tanah kelahiran.
Terutama saat kondisi cuaca buruk.